Badan Nasional Penanggulangan Bencana bekerja sama dengan Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi.
Untuk modifikasi cuaca demi menanggulangi bencana banjir di wilayah Jabodetabek.
TNI juga akan membantu dalam melakukan proses modifikasi cuaca dengan menyediakan 2 unit pesawat.
BPPT siap membantu untuk menanggulangi banjir besar akibat cuaca ekstrim yang terjadi di Jabodetabek.
BPPT akan menggunakan teknologi modifikasi cuaca untuk mendorong awan hujan yang ada di Jabodetabek.
Rencananya, BPPT akan menurunkan hujan di Selat Sunda atau Lampung.
Dengan teknologi ini, intensitas hujan akan berkurang 30 hingga 50%. Jadi tim BNPB.
BPPT dibantu oleh Markas Besar TNI, ya hari ini sudah mulai merancang. Kalau seandainya memungkinkan sore nanti untuk modifikasi cuaca, ya sudah bisa dilaksanakan. Ya artinya volume awan sebagaimana yang tadi disebutkan oleh Bu Kepala BMKG, ini harus dikurangi ya supaya tidak menumpuk pada satu waktu tertentu. Jadi mulai kita kurangi.
Yang digerakkan melihat wilayah dan area yang untuk dilaksanakan kegiatan hujan buatan. Demikian. Nanti kita akan lihat dari hasil dari BPPT sendiri. Diharapkan.